10 juta. Nanti hasil penjualannya saya sisihkan untuk membayar hutang Bapak ya, Pak ya. Saya mohon. Kalau begitu enak di ibu nggak?
Saya dong. Ibu kan sudah menjaminkan rumah ini untuk ambil hutang. Kalau ibu nggak bisa bayar,
Rumah ini akan jadi milik saya. Tapi Pak, rumah ini kan
Kalau sampai tanggal jatuh tempo ibu belum bayar.
Ibu harus keluar dari rumah ini.
Kenapa masalah datang?
Sampai kapan aku harus
Menghadapi cobaan seperti ini?
Aku sudah tidak tahan.
Aku sudah tidak tahan.
Ini aku Firman.
Ibu khawatir.
Ntar ada orang yang denger.
Dia di kamar.
Aku tahu, Bu.
Aku sudah membalas orang yang mengerjain Hamidah, Bu.
Maksud kamu, Firman?
Hamidah diperkosa, Bu.
Aku sudah membunuh orang yang melakukannya, Bu.
Ibu tenang, Bu.
Sekarang aku yang akan menjaga ibu dan Hamidah.
Tidak ada seorang pun yang bisa menyakiti ibu dan Hamidah, termasuk bapak.
Ibu mohon, Nak.
Semua ini sudah cukup.
Kamu jangan berbuat kejahatan lagi, nak.
Lebih baik kamu menyerahkan diri pada polisi ya, nak ya.
Ibu tahu sebenarnya kamu anak yang baik, sayang.
Ibu ingin kamu kembali pada jalan yang benar ya sayang.
Kamu janji pada ibu.
Kabur lagi tuh.
Kurang ajar lu ya.
Malah melototin gue lo ya.
Jangan, aku mohon, jangan sakiti anakku.
Pergi kalian, pergi!
Masih untung kagak gue bunuh semua.
Hei, jangan lari!
Hei, ini orangnya.
Kurang ajar lu. Awas lu. Ayo.
Ini dia. Hei, hei, tunggu. Lari. Mampus.
Hamidah sakit, Bang.
Emang kenapa kalau Hamidah sakit?
Kasihan Hamidah, Bang.
Kita bawa Hamidah ke rumah sakit ya, Bang ya.
Emang bawa ke rumah sakit nggak pakai duit?
Mau bayar pakai apa?
Mau bayar pakai daun?
Udahlah, kasih minyak kayu putih.
Paling dia masuk angin.
Hamidah itu diperkosa, Bang.
Firman itu sudah membunuh orang yang memperkosa Hamidah.
Jangan-jangan Firman membunuh si Panca.
Yang mati kemarin.
Apa peduli gua? Biar itu anak tahu rasa.
Kalau sampai orang kampung dengar.
Perilaku dia itu berubah drastis, Bang.
Dia itu seperti sudah mengalami kejadian buruk.
Dia itu seperti orang gila, Bang.
Seperti orang gila.
Kamu orang jahat.
Kamu yang buat hidupku jadi kayak gini.
Kamu orang jahat.
Kamu yang buat hidupku jadi kayak gini.
Lu mau nyuruh gue untuk ngurusin anak gila ini?
Nggak sudi.
Gua nggak punya anak gila seperti dia.
Tapi kalau lu mau ngurusin dia,
Harus cari uang.
Uang, Bang.
Lu temuin Ina.
Dia tahu bagaimana caranya cari duit yang banyak.
Menemui Indah.